Ada yang unik di Desa Guwo Sobokerto, Kabupaten Jepara, Jawa Tengah. Di desa ini terdapat tempat
Beternak sekaligus jasa penitipan kerbau yang akan dijadikan sebagai hewan kurban untuk hari.
Raya Idul Adha. Sedikitnya ada 75 kandang dengan populasi kerbau lebih dari 500 ekor. Kebanyakan.
Orang mengistilahkan deretan kandang ini dengan sebutan hotel kerbau. Pasalnya, kerbau-kerbau
Yang dibeli ini tidak langsung dibawa pulang ke rumah pembeli, melainkan dititipkan sampai
Satu hari sebelum Hari Raya Idul Adha. Kerbau-kerbau ini dimanjakan seperti dimandikan, digembala, dan
Mendapatkan makanan secara rutin. Biaya penitipan biasanya telah dihitung dengan nilai harga kerbau.
Untuk harga satu ekor kerbau yang biasa dijadikan kurban berkisar antara 20 juta sampai 20.
Juta rupiah. Harga tersebut tergantung besar kecilnya kerbau. Namun jika warga membeli di pasar,
Dan menitipkan di hotel kerbau akan dikenakan biaya sehari 25 hingga 50 ribu per ekor.
Mengandalkan 3 ekor kambing pejantan unggulan, Muncarno, seorang warga Ponggok, Kabupaten Blitar,
Jawa Timur ini sukses menggeluti jasa pelayanan kawin kambing selama 4 tahun terakhir.
Dengan membayar sekitar Rp200.000 per sekali perkawinan, pelanggan mengaku hasil perkawinan.
Kambing pejantan milik Muncarno dengan kambing betina milik pelanggan cukup bagus dan berharga.
Tinggi di pasaran. Sering, Pak, sudah langganan, Pak, di sini, Pak, saya. Kenapa memilih ke sini, Pak? Ya, peranakannya.
Lumayan bagus sih. Oh, bagus. Harga jualnya juga cukup bagus di pasaran. Dalam sebulan, usaha milik Muncarno ini
Mampu menghasilkan cuan hingga belasan juta rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.